Kecelakaan lalu lintas terjadi di Jalan Raya Transyogi.
Kelurahan Jatikarya, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Peristiwa kecelakaan maut itu terjadi pada Senin sore.
Di saat kondisi lalu lintas dalam kondisi macet karena lampu merah.
Menurut korban selamat dalam kejadian tersebut,
Kecelakaan terjadi di saat kondisi lalu lintas tengah padat oleh pengendara.
karena menunggu lampu merah.
Kemudian tiba-tiba datang truk tangki Pertamina.
Yang datang dari arah Jakarta menuju Cilengsi.
Langsung menyeruduk sejumlah kendaraan yang berada di depannya.
Akibatnya, sejumlah kendaraan yang tengah menunggu lampu merah.
Menjadi korban kecelakaan.
Sedikitnya 10 pengendara dikabarkan meninggal dunia.
Akibat diseruduk truk tangki Pertamina ini.
Posisi macet. Posisi jalan berhenti, bukan macet, berhenti, lampu merah. Oke, kemudian? Nah, terus dari belakang merayap. Oh, ditabrak semua tuh. Tabrak semua. Berarti si mobil tank itu dalam kecepatan kencang atau gimana, Pak?
Setelah beberapa jam di lokasi kejadian,
Satu korban terakhir kecelakaan di Jalan Transyogi.
Jatikarya, Bekasi akhirnya berhasil dievakuasi petugas.
Korban ditemukan dalam kondisi pingsan dan langsung dievakuasi petugas medis.
Selain warga sipil yang diketahui meninggal dunia,
Seorang anggota TNI Angkatan Laut turut dikabarkan meninggal dunia.
Ternyata setelah kami sisir di beberapa rumah sakit, ya.
Mulai dari mitra keluarga.
Permata Cibubur.
Kemudian terakhir di Kramat Jati.
Ini korban meninggal dunia ada.
Ini update terakhir ya, sementara 10.
Akibat dari kecelakaan ini, kemacetan pun terjadi.
Hal ini disebabkan setengah bahu jalan ditutup petugas.
Guna penyelidikan petugas Laka Lantas Polda Metro Jaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sembilan jenazah korban kecelakaan di Jalan Alternatif Cibubur, Bekasi.
Menjalani otopsi di Rumah Sakit Bayangkara, Jakarta Timur.
Sementara pihak PT Pertamina Patra Niaga
Menyatakan bertanggung jawab penuh atas kecelakaan yang terjadi.
Sembilan jenazah korban kecelakaan maut di Jalan Alternatif Cibubur, Bekasi.
Dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara, Jakarta Timur untuk dilakukan otopsi.
Kesembilan dari 10 jenazah tiba sekitar pukul 5.30 sore.
Seluruh jenazah ditempatkan di ruang pemeriksaan instalasi kedokteran forensik.
Sebelum dilakukan pemeriksaan. Berapa laki berapa perempuan saya belum bisa menjelaskan karena pada saat ini mungkin kami langsung melakukan pemeriksaan. Jadi kami belum periksa sama sekali. Hanya kami terima, kami taruh di ruang pemeriksaan. Dah. Untuk jenazah itu seluruhnya orang dewasa, Pak? Pada Senin malam, sejumlah kerabat dan keluarga korban mendatangi kamar jenazah Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati, Jakarta Timur untuk melihat kondisi.
Korban. Sementara itu, terkait kecelakaan tersebut, PT Pertamina Patra Niaga menyatakan bertanggung jawab penuh atas kejadian ini.
Atas kejadian ini, kami akan memberikan penanganan yang terbaik terhadap korban maupun beberapa korban yang masih dirawat di rumah sakit, dan kami mendoakan semoga para korban yang wafat.
Sementara pihak Rumah Sakit Bhayangkara Polri mengimbau kepada warga yang kehilangan anggota keluarga untuk menyiapkan data korban.
Di antaranya kartu keluarga, akte kelahiran, SIM atau paspor, atau data lainnya untuk melakukan pencocokan identitas.
Keluarga korban juga bisa menghubungi informasi lewat nomor telepon rumah sakit di 021 809 3288 dengan nomor extension 1.